Raja akan susah sekali untuk melacak Putri.
Karena udah gak bisa cari informasi lagi dari Citra.
HP Putri sudah aku.
Woi, tungguin, woi.
Kali aja. Lama amat sih lu, Bang.
Pencar ya. Ya udah lah. Ya udah lu sana dah berdua.
Mana itu orang ya?
Cepet banget larinya.
Alhamdulillah mereka nggak ngeliat.
Aku harus segera mencari Putri lagi.
Kamu harus selamat, sayang.
Kamu gak boleh meninggal, sayang.
Jadi rencana saya.
Gagal. Ya. Betul, Bos. Karena
jadi rencana saya gagal
Ini baru pertama kali dalam hidup saya.
Saya ketemu kata gagal, ngerti?
Raja masih hidup.
Raja masih hidup, Bos.
Saya udah pasang bom di badannya Putri.
Dan Raja itu bersama Putri.
Sekarang kalau bom itu meledak, kenapa Raja masih hidup?
Kenapa Raja masih hidup?
Sekarang kau mikir pakai logika, pakai logika.
Kalau bom itu meledak,
Seharusnya badan orang itu hancur.
Sekarang pertanyaannya, kenapa Raja masih

Kalian semua mau tahu kenapa?
Karena saya punya anak buah.
Kerja tuh otaknya gak dipakai.
Itu bayi bisa disuruh diem.
Diam dong, jangan nangis.
Ini sebelum saya ambil batu, ya.
Saya masukin bayi itu ke dalam danau.
Bawa pergi dari sini. Siap.
Bos. Bawa pergi dari sini.
Raja berhasil lolos.
Dari pengejaran kalian.
Aduh, gimana sih kalian?
Padahal kalian itu kan banyak.
Dan Raja cuma satu orang. Bagaimana bisa?
Orang segitu banyaknya dikalahkan sama orang yang cuma satu orang aja.

bodoh kalian semua
bodoh kalian semua
Percuma bayar mereka mahal.
Sewa mereka mahal.
Tapi targetnya nggak dapet.
Putri bisa berhubungan lagi sama Raja.
Aku buka rahasia.
Kalau Clara anak kamu ternyata.
Dari Dek lagi.
Bagaimana dia bisa tahu?
Bagaimana dia bisa tahu?
Jangan-jangan itu memang Diego.
Masih hidup dan dia berpura-pura.
Beneran ya, Diego bener-bener.
Dia cuma ngerjain aku dengan.
Aduh, aku mesti gimana ya?
Aku gak bisa buat.
Kayak ada yang.
Jangan ada yang dengerin.
Pembicaraan aku tadi.
Ya ampun, Lemos. Bikin kaget aja. Kamu ngapain di sini? Aku.
Enggak, tadi bantuin Citra bersih-bersihin, ada banyak sarang laba-laba di situ tuh.
Alhamdulillah ya Allah, Putri. Aduh, sayang, Mama khawatir seharian nungguin kamu. Ini gimana?
Ceritanya kamu bisa pulang sama Om Lemos? Iya, tadi sebenarnya Dewa yang bawa. Cuman karena dia ada
Urusan, jadi aku yang bawa Putri kemari. Tadi juga Dewa yang lihat Putri di danau. Alhamdulillah ya sekarang.
Putri masih bisa selamat. Makasih ya, Mas, ya, kamu.
Sudah mau nganterin Putri pulang dengan selamat. Iya Om, makasih banyak udah nolongin aku. Ya, kalau gitu.
Saya permisi dulu ya, kita. Putri. Eh sayang, ya ampun kamu basah kuyup gini, Putri.
Putri sudah aku buang.
Raja pasti nanti akan kesusahan untuk hubungin Putri.
HP-nya Citra juga aku buang sekalian.
Pasti raja akan susah sekali untuk melacak Putri.
Karena udah gak bisa cari informasi lagi dari Citra.
HP Putri sudah aku buang.
Jadi raja dan putri gak bakalan bisa berhubungan lagi.
Ya paling nggak dari semua berita buruk yang saya terima.
Paling ada berita bagus.
Akhirnya kamu bisa nurut, Mas ya.
Susul temen kamu yang tadi.
Kayak suara bayi.
Diem dong, jangan nangis terus.
Om jadi bingung.
Masa disuruh ngurusin kamu?
Duh, gimana cara diemin anak ya?
Diam dong kamu.
Jangan nangis terus.
Kalau bos.
Bisa-bisa lu jadi penghuni.
Gimana bayi itu mau diem?
Harus kasih.
Cup. Oh, anak mama Arsila cakep.
Kenapa gue jadi babysitter nih?
Namanya pembunuh karakter.
Lo memang cocok jadi babysitter, bro.
Kamu masih hidup.